Siang ini Presiden Joko Widodo resmi melantik Jenderal Andika Perkasa sebagai Panglima TNI di Istana Kepresidenan Jakarta.
Tidak hanya Panglima TNI, Presiden Joko Widodo juga melantik Letnan Jenderal Dudung Abdurrahman sebagai Kepala Staf Angkatan Darat.
Dan untuk mengetahui proses pelantikan Panglima TNI dan Kasad, sudah ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari.
Teddy, apa yang bisa Anda sampaikan kepada kami terkait pelantikan Panglima TNI di Istana hari ini?
Selamat siang Taufik, betul sekali ini yang dinanti-nantikan publik akhirnya sudah terjawab.
Dan memang yang menjadi sorotan publik beberapa pekan belakang ini, kapan sebenarnya Presiden Joko Widodo akan melakukan pelantikan Panglima TNI.
Ini mengingat Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto yang sudah memasuki masa pensiunnya di bulan November 2021 hari ini.
Dan kalau kita flashback ke belakang, Taufik, kita lihat pada 11 November lalu dan 16 November kemarin.
Sebenarnya Joko Widodo beberapa kali sudah menyampaikan bahwa dalam waktu dekat atau tepatnya pekan ini atau hari ini.
Presiden Joko Widodo akan melakukan pelantikan Panglima TNI yang baru.
Dan selain Panglima TNI, ada beberapa pejabat negara yang juga dilantik pada hari ini di Istana Kepresidenan Jakarta.
Yang dimulai pada pukul 13.35 siang tadi.
Selain Andika Perkasa yang menjadi Panglima TNI yang baru, menggeser posisi atau menggantikan posisi dari Marsekal TNI Hadi Tjahjanto.
Presiden Joko Widodo juga melantik Dudung Abdurrahman sebagai Kepala Staf Angkatan Darat yang baru.
Menggeser posisi dari Andika Perkasa yang hari ini dilantik sebagai Panglima TNI.
Dan selain itu kepala.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau Kepala BNPB juga diganti posisinya.
Sebelumnya dijabat oleh Majen TNI Ganip Warsito.
Per hari ini 17 November 2021, Presiden melantik Mayjen TNI Suharyanto sebagai Kepala BNPB yang baru.
Dan kalau tadi melihat beberapa tamu undangan yang hadir memang dilaksanakan secara terbatas.
Saya tadi melihat atau memang tadi publik melihat ada beberapa pejabat negara yang

Amin, kemudian Presiden kelima Republik Indonesia Megawati Soekarno Putri.
Ketua DPR Puan Maharani, kemudian juga ada Kapolri dan juga para kepala staf angkatan.
Dan juga ada Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dan Menko Polhukam Mahfud MD.
Dan sedikit mereview perjalanan karir dari Andika Perkasa yang dilantik sebagai Panglima TNI hari ini.
Taufik, kita tahu bahwa tahun ini Andika Perkasa tepatnya 21 Desember nanti ini akan berusia 57 tahun.
Kalau boleh dibilang juga pelantikannya sebagai Panglima TNI yang baru ini bisa diartikan juga sebenarnya sebagai kado untuk Andika Perkasa.
karena di bulan yang akan datang tepatnya bulan desember atau di tahun ini dua puluh satu desember nanti andika perkasa akan masuk di usianya yang ke lima puluh tujuh tahun
tauhik kita tahu bahwa tahun ini akan datang tepatnya bulan desember nanti andika perkasa akan masuk di usianya yang ke lima puluh tujuh tahun

1987, sebelumnya menjabat sebagai Kasat dan dijabat oleh Andika selama 4 tahun dari tahun
Sebelum sebagai Kasat, Andika juga pernah menjabat sebagai Pangkostrad, kemudian Komandan Diklat TNI Angkatan Darat.
Dan juga Pangdam 12 Tanjung Pura, Komandan Paspampres selama 2 tahun dari 2014 hingga 2000.
Dan juga Kadispen AD dari 2017.
Sementara sedikit mereview perjalanan karir dari Dudung Abdurrahman yang juga dilantik hari ini.
Kalau saya melihat biodata diri dari Dudung Abdurrahman, ini lahir pada 11 November tahun 19.
Dan tahun ini atau 2 hari dari hari ini akan masuk usianya ke 56 tahun.
Ini juga boleh dibilang bahwa ini kado buat.
Dudung Abdurrahman naik jabatannya sebagai Kepala Staf Angkatan Darat dari sebelumnya sebagai Pangkostrad.
Lulusan Akmil tahun 1988 dan menjabat sebagai Pangkostrad sejak 20 Mei.
Juga sebelumnya pernah menjabat sebagai Panglima Kodam Jaya tahun 2020 hingga 2022.
Dan juga Gubernur Akmil, serta Waka Asintel Teritorial Kasat tahun 2000.
Tadi diumumkan juga dalam pelantikan.
Dudung Abdurrahman sebagai Kepala Staf Angkatan Darat yang baru.
Bahwa dalam pelantikan tadi pemerintah juga memberikan kenaikan pangkat.
Selain kenaikan jabatan sebagai Kasat.
Dudung Abdurrahman juga menerima kenaikan pangkat satu tingkat lebih tinggi.
Dari Letnan Jenderal TNI menjadi Jenderal TNI.
Dan sedikit juga mereview atau melihat perjalanan karir dari Kepala.
BNPB yang baru ini, yakni Maijen TNI Surharyanto.
Yang lahir pada 8 September 1967, tahun ini berusia 54 tahun.
Menggantikan posisi dari Maijen TNI Ganip Warsito.
Yang kalau memang dilihat dari masa tugasnya yang memang tidak lama.
Gani Warsito menjabat sebagai kepala terima jabatan dari Panglima TNI yang lama.
Yakni Marsikal Hadi Cahyanto kepada Panglima TNI.
Yang baru, Jenderal TNI Andika Perkasa di Mabes TNI Cilangkap.
Sementara satu hari setelahnya atau di hari Jumat.
Ini akan dilakukan serah terima jabatan Kepala Staf Angkatan Darat.
Dari Andika Perkasa ke Dudung Abdurrahman.
Di markas besar TNI AD di Jakarta.
Baik, Teddy Zuhari, terima kasih atas laporan Anda.
Teddy melaporkan langsung dari Istana Kepresidenan Jakarta.